Sejumlah spanduk yang berisi penolakan dipasang oleh warga yang tinggal di apartemen di kawasan Mampang.
Menyusul rencana pembangunan rumah sakit darurat COVID-19 di pusat perbelanjaan dan apartemen di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Warga mengecam pembangunan rumah sakit darurat tersebut karena dilakukan tanpa pemberitahuan kepada para penghuni.
Izinnya tidak diperlihatkan ke kita kalau memang sudah ada izin. Jadi banyak hal yang janggal juga.
Sudah dikomunikasi dengan pengelolanya?
Sudah, mereka tidak bisa jawab, alasannya nanti-nanti, tapi dia akan jalan terus.
Membuka ini gitu. Berarti nggak ada surat-surat yang diperlihatkan.
Nggak ada. Artinya pihak manajemen tidak ada etikat baik ataupun berbicara dengan para
Sembunyi-sembunyi, yang di Wisma Atlet aja kan belum penuh, kemudian Wisma Galang itu aja di luar area jauh dari penduduk lah ini.
Di tengah-tengah penduduk, ada masyarakat, ada 93 RT.
mereka kan jauh
Juga ketar-ketir dong.
Sementara di Kudus, Jawa Tengah, sebuah rusunawa yang rencananya akan dijadikan tempat karantina bagi pemudik juga mendapatkan penolakan keras oleh warga setempat.
Warga Rusunawa di Desa Bakalan Krapyak, Kecamatan Kaliwungu ini bahkan terpaksa memilih meninggalkan huniannya karena khawatir akan terpapar virus corona.
Agus, Ketua Paguyuban Warga Rusunawa, mengaku tak ada informasi awal yang jelas tentang peruntukan blok yang akan dijadikan tempat karantina.
Ini dapat informasi untuk segera pindah ke TB yang lain yang sudah ditentukan.
Tapi memang di awal itu tidak ada informasi yang jelas, artinya keperuntukannya untuk apa.
Kemudian saat malam hari itu kemudian kita dapat info bahwa digunakan untuk karantina.
Akhirnya kami paguyuban warga kemudian memutuskan untuk rapat bersama dan kita memutuskan untuk ya udah kita tolak.
Sebelumnya, tim gugus tugas penanganan dan pencegahan COVID-19 Kabupaten Kudus merencanakan tiga tempat milik pemerintah, yakni Hotel Graha Muria,
Balai Diklat Menawan, dan Rusunawa tersebut. Ketiganya mendapatkan penolakan dari warga setempat.